Saya belum bisa bicara itu karena ini kan belum duduk bersama lagi mengenai tarif dan lain-lain.
Tapi kan alhamdulillah Presiden sendiri kemarin sudah memutuskan.
Ya, kereta cepat tarifnya gratis selama 3 bulan.
Lumayan lah bagus.